Harus dibatalkan. Mil, Mil, Mil, aku mohon, jangan, Mil, Mil, please. Mil, aku cinta banget sama Udah gak ada pintu maaf untuk kamu.
Aku tetap akan mengurus perceraian kita. Mil, tolong, Mil, Mil, tolong.
Jangan lakuin ini, Mil. Mil, aku tuh gak maksud kayak gitu, Mil. Aku tuh cinta banget sama kamu. Dan kamu sekarang ikut saya untuk menjadi saksi atas semua kebohongan dia. Julie, kamu harus ingat, cinta itu akan menemukan jalannya, sayang.
Tapi aku percaya sama ucapan kamu, Mil.
Pasti akan menemukan jalannya.
Tapi cinta nggak harus selalu memiliki kan, Mil?
Tumben datang ke apartemen aku.
Aku mau bicara sama kakak.
Sebenarnya tuh aku mau minta tolong sama kakak.
Jadi gini, Kak.
Kan kakak tahu, aku nggak pernah cinta sama dia.
Dan pernikahan aku sama Alia itu pernikahan palsu, Kak.
Itu nggak syah.
Akhir-akhir ini kakak juga nggak sejalan sama Alia.
Jadi mendingan aku bantuin kamu, kan?

gak usah pake mentuni
Eh, ingat, utang lo itu masih banyak.
Sekarang juga lo harus bayar utang lo.
Loh, itu bukan omnya Alia.
Mas, mas, mas, udah dong.
Jangan main hakim sendiri dong.
Lu nggak usah ikut campur ya.
Emang dia tuh kenapa sih, Mas?
Dia punya hutang sama gue.
Kalah judi nggak mau bayar.
Main kabur aja. Gua habisin nyawa lo.
Sebenarnya lo tuh siapa sih?
Lo itu bukannya Omnya Alia ya?
Yang waktu itu jadi wali di pernikahan gue sama dia.
Gue nanya lu serius ya?
Lu itu siapa sebenarnya?
Lu bukan omnya Alia kan?
Bapaknya Alia itu sekolah di Amerika.
jadi dia yang bayar hutang lu
Punya adik kayak lo.
Atau mau gue panggilin polisi?
Sekarang lu gue minta untuk ngaku ya.
Ngaku siapa lo sebenarnya?
Ampun, ampun bang.
Untuk pura-pura jadi omnya, Bang.
Saya dibikin identitas palsu.

Tapi saya ini.
Uang itu dibayar sama Neng Alia.
Untuk pura-pura jadi omnya, Bang.
Saya dibikin identitas palsu.
Aku udah terima semuanya.
Bukti-bukti pernikahan kamu.
Yang tidak sah sudah lengkap.
Bu, kenapa Ibu tiba-tiba panggil saya ke sini? Saya mau pulang ke
Berat. Dan saya berharap di sana saya bisa merasa lebih baik kan.
Ibu yakin ibu bakalan ninggalin ini semua?
Bu, tolong Ibu pikirkan lagi baik-baik ya.
Keputusan saya ini sudah mantap, Win.
Bu, dulu Ibu pernah cerita ke saya.
Bahwa ibu merintis semua ini mulai dari bawah.
Dan dulu ibu bercita-cita sekali.
Ingin membangun kerajaan dagang bernama JE.
Tapi kenapa ketika semuanya sudah ada dalam genggaman Ibu,
Ibu malah ingin meninggalkannya begitu saja, Bu.
Udah lah, Win.
Saya sekarang udah gak mau apa-apa lagi.
Saya cuma butuh ketenangan batin.
Dan secara nggak langsung, apa yang saya alami belakangan ini membuat saya ngerasa sangat bersalah.
Saya nggak tahu apa yang saya lakuin ini sekarang benar atau salah, Win.
Tapi coba kamu pikir deh, Win.
Apa saya punya hak untuk menghancurkan hidup dan juga pernikahan orang lain?
Itulah sebabnya, Win.
Saya mau menjauh dari Milo.
Kamu masih muda.
Kamu masih cantik.
Masih banyak pilihan di luar sana yang bisa kamu pilih tanpa harus merebut suami orang.
Sudah saatnya saya melupakan Milo.
Saya nggak mungkin menerima Milo, sedangkan dia masih suami orang lain.
itu disney itu
kok gak bisa bersama ma
nggak viktoran dulu ma
Ibu akan di.
Benci sama semua orang. Dan
terima kasih donk
tapi kenapa kita juga decide
Ibu harus percaya.
Apa-apaan sih?
Maaf Neng Alia, saya terpaksa memberitahukan semuanya.
Kamu bilang orang ini adalah om kamu dan menjadi wali di nikah kita kemarin.
Kamu tuh udah gak waras ya?
Dan aku juga yakin kamu yang sengaja menculik papa mama aku kan?
Mil, Mil, udah kamu tuh tenang dulu, Mil. Kamu sabar.
Enggak. Aku akan melaporkan pernikahan kita yang berwajib.
Dan bilang kalau pernikahan kita itu nggak sah dan harus dibatalkan.
Mil, Mil, Mil, aku mohon, jangan, Mil, Mil, please. Mil, aku cinta banget sama kamu.
Udah gak ada pintu maaf untuk kamu lagi, Alia. Aku tetap akan mengurus perceraian kita.
Mil, aku tuh gak maksud kayak gitu, Mil. Aku tuh cinta banget sama kamu.
Dan kamu sekarang ikut saya untuk menjadi saksi atas semua kebohongan dia.
Dia di Al, kamu mau nggak kalau Milo akan jadi milik kamu seutuhnya dan selama-lamanya?
Gimana caranya dia?
Tenang aja, nanti aku kasih tahu.
Yang pasti besok kamu harus datang ke kantor aku tungguin ya.
Pertama-tama gue akan tetap jalanin rencana gue dulu.
Biar lu tahu rasa ya, Juli. Karena gue akan ngancurin lo.
Dik, gue butuh ketemu sama lu sekarang juga ya.
Biasa ada kerjaan. Dan gue bisa ngejamin ya, setelah kerjaan ini, lu nggak perlu kerja lagi seumur hidup.
Karena bayaran lu kali ini bakal besar banget.
Tapi satu syarat, lu nggak boleh gagal.
ya tapi lo masih bisa
Aku
Kalau aku nggak bisa memiliki kamu.
Mendingan kamu mati.